Ya, informasi selanjutnya ini masih seputar Ibu Kota Baru, di mana Gubernur Kalimantan Timur Isran Noor membocorkan bahwa waduk di Ibu Kota Baru akan dibangun oleh Hashim Djojohadikusumo yang merupakan adik dari Prabowo Subianto.
Ada peran saling bantu-membantu nih yang dari bangsa kita ya, Fani.
Gubernur Kalimantan Timur memastikan kebutuhan air untuk ibu kota negara yang baru mencukupi karena sejumlah daerah di Kalimantan Timur memiliki sungai maupun waduk yang dianggap cukup untuk mensuplai air.
Bahkan mantan Bupati Kutai Timur itu mengungkapkan pengusaha yang juga politisi Partai Gerindra Hashim Djojohadikusumo akan membangun waduk yang kapasitasnya cukup besar karena mencapai 10.000 liter per detik.
Mantan Ketua Demokrat Kaltim itu menyatakan ibu kota negara baru tidak akan menggunakan air tanah seperti di Jakarta karena menggunakan air tanah akan berdampak negatif terkait turunnya setiap tahun tanah di Jakarta hingga 4 cm.
Sumber air baku berasal dari Sungai Mahakam.
Sungai Wain dan Waduk Manggar, serta Waduk Samboja. Kalau air dari masalah, kita dari hasil kajian dari Kementerian PU, air kita cukup lebih, ada banyak danau, bahkan nanti akan dibangun oleh Pak Hasim Joyo Kusum Joyo, Hasim Joyo ya. Itu kan dibangun danau ya, danau yang di waduk maksudnya, itu berkapasitas antara 7.000 sampai dengan 10.000 detik per 10.000 liter per detik. Tempat pembangunan waduk. Di sini untungnya tidak ada air tanah kecil. Kenapa jadi itu untung?